Ya, weekend getaway, seneng banget ya ini sama Reno, sama Ibra. Ya. Reno sama Ibra, hari ini mau
Jalan-jalan ke mana? Jatim Park 2. Oh iya, mau ngapain, Reno? Mau lihat satwa. Lihat satwa. Kalau Ibra?
Wow, mau ngasih makan satwa. Oke, semangat ya. Yuk, joget yuk. Yuhu, weekend getaway kali ini saya akan ajak
Ibra dan Reno untuk wisata di Jatim Park 2 yang berlokasi di Batu, Jawa Timur.
Di sini terdapat hewan-hewan yang berasal dari berbagai negara dan Anda juga bisa memberi makan.
Hewan secara langsung. Untuk makanan hewannya nggak perlu bingung, tersedia kok di lokasi dekat.
Kandang hewannya. Nah, kita coba kasih makan alpaka yuk. Berani nggak ya Ibra dan Reno kasih makannya?
Aman aja. Jangan ditarik ya. Nah. Ya.
Waduh, duduh, sampai disembur. Ternyata alpaka, hewan asli Amerika Selatan ini, kalau lagi stres atau merasa
Senang, ia akan meludah.
Semoga saja nih yang tadi dia lagi senang ya.
Lanjut, kita lihat hewan-hewan lainnya. Nah, kalau yang ini adalah giant otter atau berang-berang.
Laut. Hewan ini berasal dari Sungai Amazon di Amerika Selatan. Kalau yang ini nih hanya
Penjaganya yang boleh kasih makan.
Otter makan berbagai jenis ikan. Kali ini mereka dikasih makan ikan lele. Eits,
Bukan pecel lele loh ya. Kalau itu sih mending untuk saya aja, ya enggak?
Biar ada kenang-kenangan main sama hewan, kita foto dulu nih dengan burung yang cantik ini.

Lelah berjalan, kita juga bisa melihat hewan dengan kereta satwa. Kalau yang ini di bagian
Safari Farm. Di sini kereta akan mengelilingi kandang-kandang hewan dengan konsep kursi terbuka.
Pengunjung tetap bisa memberi makan hewan meski duduk di dalam kereta. Sepanjang perjalanan, anak-anak.
Pun ceria. Mereka bisa memberi makan rusa eland yang berasal dari Afrika. Puas kasih makan hewan,
Masih ada wahana permainan.
Mulai dari yang biasa hingga yang menguji adrenalin. Wahana permainan ini bisa dimainkan.
Oleh anak-anak dan orang dewasa. Tiket masuk Jatim Park 2 dimulai dari harga Rp140.000 per orang.
Dan sudah bisa menikmati berbagai wahana. Melihat waktu wisata yang bisa seharian, pengelola memberikan
Tips untuk pengunjung. Kalau Jatim Park 2 sendiri itu luasnya kurang lebih dari 18 hektar.
Dan itu kebanyakan semi outdoor. Jadi kalau tips-tips untuk berlibur di Jatim Park tentunya jangan lupa untuk
Memakai sunblock, sunscreen agar terhindar dari teriknya matahari, memakai topi juga boleh. Terus jangan
Lupa untuk jaga kesehatan dengan minum air putih, minum vitamin. Senada dengan pengelola,
Pengunjung pun merasa waktu satu hari itu kurang untuk main di sini. Kalau untuk wisata keluarga.
Itu sangat worth it untuk harga segitu karena di sini kita bisa dapetin edukasinya ada.
Liburannya ada, hiburannya juga ada pentas-pentas gitu kan tadi di depan itu. Anak-anak juga happy.
Keluarga juga senang liburan ke sini. Pokoknya the best lah Jatim Park 2. Kalau sehari kalau ngebut.
Insya Allah selesai, tapi kalau santai nggak nutut kayaknya, Mbak. Sore baru keluar dari sini kayaknya.
Deng deng deng deng deng deng deng deng deng deng.
Suasana jungle? Mau. Oke, mari kita masuk. Oke, makannya sama satwa lagi loh.
Meja diatur di atas mesin yang berputar mengelilingi kandang hewan dan akuarium. Tapi
Dijamin yang ini nggak bikin pusing kok. Wah, anak-anak sudah lapar dan saya pun memilih untuk
Memesan banyak makanan.
Iya tadi di situ. Sekarang sampai sini. Iya. Karena ini mejanya jalan selama berputar 360 derajat. Kita
Benar-benar menikmati kuliner yang dengan sensasi yang berbeda. Rasanya itu surga dunia. Kemudian kita juga
Dapat keunggulan lain, mejanya berputar keliling, ada belakangnya ada akuarium ikan ya. Kemudian di
Depan ini juga ada satwa
Darat. Luar biasa. Dari satu pack yang berkisar Rp100.000 dari appetizer, main course sampai
Dessert ini super worth it ya. Rasanya oke ya. Terus kemudian seharian ini tadi paling seneng.
Apa kalau Reno? Wahana. Wahana. Kalau Baba? Oh, satuannya ya, suka ya. Nanti mau ngulang lagi ke sini liburan.
kesini no mau bapa mau juga nggak seneng ya tapi ya oke kalau gitu nanti kita ketemu lagi ya di liburan liburan berikutnya

Kalau gitu nanti kita ketemu lagi ya di liburan-liburan berikutnya.
Sampai ketemu lagi di Weekend Getaway episode berikutnya.